Angka kendaraan diputar balikan oleh petugas gabungan di pos penyekatan Sumber Harta Kalimalang, Bekasi menurun pada malam takbiran atau H-1 Lebaran Idul Fitri 1442 Hijriah.
Sebanyak 89 kendaraan roda 2 dan 4, 12 kendaraan roda 4 telah diputar balikan petugas.
Kapolsek Bekasi Kota Kompol Armaini menyebutkan bahwa angka pemudik menurun pada prediksi hari puncak mudik Lebaran 2021 yang melintasi jalur alternatif di kawasan Bekasi Kota, Jawa Barat.
Meski begitu, pihaknya tetap sudah menambahkan sejumlah personel gabungan yang berjaga di pos penyekatan Sumber Arta, Kalimalang untuk mengantisipasi pergerakan pemudik yang baru akan berangkat pada malam takbiran.
Ia pun menyebutkan bahwa penambahan personil petugas gabungan ini akan terus disiagakan.
Hingga puncak arus balik Lebaran 2021 yang diprediksi akan terjadi pada H+3 Lebaran yang akan datang.